Masjid Pesucinan di Gresik, Jawa Timur diyakini sebagai masjid tertua di Pulau Jawa.
Yang dibangun oleh Sheikh Mula Maulana Malik Ibrahim.
Sejarah perjalanan pertama kali Sheikh Maulana Malik Ibrahim ke Pulau Jawa.
Adalah singgah di Desa Leran, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik.
Masjid Pesucinan menjadi masjid pertama yang dibangun sebagai simbol syiar agama Islam.
Tidak banyak catatan sejarah yang bercerita mengenai keberadaan Masjid Pesucinan.
Di Dusun Pesucinan, Desa Leran, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Sebagai saksi sejarah perjalanan penyebaran agama Islam di Pulau Jawa.
Masjid ini dipercaya merupakan masjid tertua yang berdiri di Pulau Jawa.
Hal ini dibuktikan dari sejarah perjalanan Syekh Maulana Malik Ibrahim ke Pulau Jawa.
Daerah pertama yang disinggahinya adalah Desa Sembolo pada 1389 Masehi.
Desa ini terletak 9 km dari pusat kota Gresik.
Desa Sembolo yang kini bernama Desa Lerang berada dalam kekuasaan Kerajaan Majapahit.
Syekh Maulana Malik Ibrahim yang berasal dari Persia merupakan wali tertua.
Di antara sembilan wali yang menyebarkan agama Islam di Pulau Jawa.
Syekh Maulana Malik Ibrahim lantas mendirikan masjid di Desa Leran yang disebut Masjid Pesucinan.
Nama Pesucinan digunakan untuk menyucikan masyarakat desa setempat.
Yang dulunya mayoritas beragama Hindu-Buddha.
Warga sekitar percaya bahwa Masjid Pesucinan.
Merupakan masjid tertua di Pulau Jawa karena sejumlah peninggalan dari Syekh Maulana Malik Ibrahim.
Di antaranya, kolam wudhu yang masih asli, kubah masjid, batu tempat sandar kapal,
Dan mimbar serta beduk yang kini tersimpan di Museum Wali Gersik.
Tidak jauh dari masjid juga terdapat makam santri Maulana Malik Ibrahim.
Sejarahnya itu Syekh Maulana Malik Ibrahim.
Datang ke Tanah Jawa.
Itu tujuannya menyebarkan Islam di Jawa.
Masjid ini masjid tertua di Jawa semenjak adanya orang sholat.
Bangunan yang masih asli peninggalan Mbah Maulana Malik Ibrahim yang apa aja?
Nah, ini macet.
masjid tertua di jawa
Kolam.
Pemerhati sejarah juga meyakini Masjid Pesucinan merupakan masjid tertua di Jawa.
Salah satunya tertulis dalam buku sejarah umat Islam karya Profesor Hamka.
Saya tahu pertama kali Masjid Pesucinan itu dari bukunya Profesor Hamka.
Namanya sejarah umat Islam.
Saya melihat dan beliau mengatakan di sejarah umat Islam itu bahwa masjid.
Maulana Ibrahim itu masjid tertua di tanah Jawa.
Perkiraan tahun berapa ini?
Wah, ini saya waktu itu ya sekitar abad 11, ya 14-an.
Saat ini, Masjid Pesucinan telah mengalami pemugaran total.
Tampilan masjid terlihat modern dengan tambahan beberapa ornamen.
Namun, sejumlah bagian masih dipertahankan seperti mimbar imam dan kolam tempat wudhu.
Miftahul Arif, Gresik.